Mama kayak merasa bahwa itu peringatan buat mama.
Gimana kalau ternyata orang yang meneror kita selama ini adalah orang yang kenal dan dekat dengan mama?
Lo bisa kan cari tahu Nino itu kenapa?
Apa dia ada masalah di kantornya ya?
Masalahnya besar ya sampai gue kena marah kayak gini ya.
Kayaknya sih dia baik-baik aja sih, Sa.
Tapi nanti coba gue cari tahu ya.
Gue dibantu sama Neneng sama Jessica.
Udah dikirim, tapi sampai sekarang belum ada balasan juga.
Apa gue kirim ke lo juga ya biar lo kasih ke Nino biar didengerin.
Makasih ya, Ri.
Pastiin tapi ya Nino dengerin semuanya sampai habis.
Biar dia bisa bales telepon dan chat gue.
Yaudah gue kirim voice note-nya ya sekarang.
Sayang, pasti kamu lagi sibuk kerja ya?
Pasti kamu lagi pusing ya sama kerjaan kamu sekarang.
Maafin aku belum bisa nemenin kamu di saat sibuk kamu kayak begini.
Nanti kalau anak aku udah lahir, terus aku balik ke rumah, aku janji.
Aku janji akan jadi istri yang baik untuk kamu dan anak kita.
Tapi sekarang kamu.
Semangat ya.
Selalu dan masih aja, Sa.
Nino yang ada di hati lo.
Aku tahu kamu pasti datang ke sini.
Kamu mau surprisein aku.
Bukannya waktu itu Nino kelihatan udah mulai peduli sama.
Nak, bangun yuk.
Bangun ya sayang.
Kok mama sama papa di sini?
Dan mau suruh Rena siap-siap.
Rena mandi terus ganti baju.
Emang mau ke mana, Pa?
Apa hari ini? Hari ini aku udah boleh masuk sekolah lagi.
Kalau sekolah belum ya, Nak.
Tapi mama sama papa mau ajak Rena pergi.
Jadi sekarang Reina langsung siap-siap.
Mandi, ganti baju.
Mama udah panggil Encus.
Paling bentar lagi Ncus datang.
Terus kalau nggak ke sekolah?
Aku ke mana dong?
Hari ini Rena diundang ke kantornya Ovan.
Asik, aku mau.
Yaudah siap siap sana.
Mandi, mandi, mandi, mandi, mandi, mandi.
Tuh, Oma udah datang.
Mama lemes aja kurang tidur.
Kok belum berangkat?
Ovan.
Aku rawat oma aja.
Ya.
Emang Rena mau ke kantor Ovan?
Om Irfan mau ketemu sama Rena.
Jadi aku sama Mas Al yang nganterin Rena ke sana.
Tapi kasih tahu Ovan mah. Aku mau rawat Oma dulu. Kasihan Oma mah. Rena, Oma nggak apa-apa.
Apa kok, cuman kurang tidur aja, cuman lemes dikit.
Sakit, Oma gak sakit ya. Rena tetap ke kantor Ovan aja.
Aja, kasian loh. Ovan kan udah.
Tapi benar Oma nggak apa-apa kalau aku tinggal. Iya.
Sama mama sama papa ke kantor Ovan ya.
Kurang tidur kenapa?
Kepikiran teror kemarin.
Biar Rena ke sini main handphone dulu.
Main game dulu ya. Gitu.
Main game ya.
Kamu mimpi buruk, Al.
Makanya mama kurang tidur.
Lagi di jalan.
Mama ngeliat ada laki-laki kayak kesakitan.
Pria lain lagi.
This is so scary.
Terus mama dibekap.
Dan disekap di sebuah gubuk.
Waktu mama teriak minta tolong.
Orang yang mencekik mama itu.
Wajahnya berubah jadi wajah papa.
Mama jadi kepikiran Al.
Kayaknya di mimpi itu tuh.
Coba memperingati mama.
Dan di mimpi itu juga.
Apa yang terlihat baik.
Itu belum tentu baik.
Sama ucapan papa pada waktu itu.
Salah satu karyawan terbaiknya dia.
Karena ternyata dia adalah otak.
Dari perampokan di kantor papa.
Padahal dia adalah karyawan yang sangat baik.
Dan kita percaya sama dia.
Apa yang terlihat baik belum tentu baik.
Kayak ya mama.
Mama kayak merasa bahwa itu peringatan buat mama.
Gimana kalau ternyata orang yang meneror kita selama ini adalah orang yang kenal dan dekat dengan mama?